Ya, masih bersama kami di Good Morning.
Jadi tadi Anda sudah lihat ya, ada Nicholas Saputra dan juga ada Hana Rashid di studionya CNN.
Betul, pasti kita mau langsung ngomongin soal film Aruna dan juga Lidahnya ya.
Udah banyak yang baca pasti ini soal novelnya, tapi apa yang bikin beda?
Karena kan kalau misalnya semua yang di novel difilmin agak susah juga ya memilihnya itu semuanya.
Tanya langsung aja sama pemeran utamanya yang memang sekarang ada di sini.
Nah, Daniar saya kasih kesempatan pertanyaan pertama.
Deh, karena ini pasti yang kamu tunggu-tunggu nih, ketemu sama Nicolas.
Saya mau kasih tirai dulu, sorry ya Prap.
Thank you Hanan udah datang di Good Morning.
Jadi sebagai Bono, sebagai Nat.
Nah, Nadezhda, ini kan jadi salah satu apa ya yang paling ditunggu-tunggu gitu.
Niko keluar dari karakter Rangga.
Jadi Bono, tapi ketemunya sama Cinta juga di situ.
Nah, itu gimana tuh untuk mengubahnya apa?
Ya, sebenarnya salah satu yang membuatnya menarik adalah bahwa ini ada relationship atau apa ya, ada. Gampang-gampang aja.
Ada format yang berbeda dari saya sama Dian di dalam satu film.
Karena kita sebenarnya sudah banyak sekali bekerja sama gitu ya.
Sebenarnya yang jadi pasangan ya mungkin tiga gitu.
Yang satu enggak.
Terus ini juga formatnya beda sekali.
Ini di film ini kisahnya tentang dua orang sahabat gitu, bukan pasangan.
Jadi ini juga buat kita sebagai.
Sesuatu yang refreshing.
Sesuatu yang bisa kita berikan lebih daripada apa yang pernah kita buat sebelumnya.
Dan mudah-mudahan penonton juga bisa menikmati itu gitu.
Hubungan yang berbeda, dinamika yang berbeda.
Nah, ini kan dari novel ya.
Saya baca juga bukunya nih.
Waktu saya pertama kali baca tuh saya punya bayangannya agak sedikit sulit.
Membayangkan cerita di novel itu menjadi sebuah film.
Apalagi kan ini eksplorasi makanan, bumbu dan macam-macam begitu ya.
Pengalamannya gimana nih syuting film ini?
Syuting film ini menyenangkan sekali karena kerjaannya traveling sama makan-makan.
Terus ayo ke set.
Menyenangkan banget prosesnya.
Dan film ini tidak hanya bicara soal kuliner, tapi juga soal conversation.
Bagaimana caranya makanan itu bisa mempersatukan orang.
Makanan itu bisa meng-guide conversation di meja makan.
Itu kan agak abstrak ya, maksudnya makanan bisa menyatukan orang, ditambah lagi apa namanya, dengan makanan-makanan yang sehari-hari kita temukan ya.
Makanan daerah lah begitu ya.
Itu gimana kalian menerjemahkan itu menjadi sebuah tontonan yang menarik gitu buat penonton?
Well, kan konsepnya abstrak, tapi sebenarnya ini sesuatu yang kita semua melakukan setiap hari.
Kita semua makan di meja makan kalau nggak bersama dengan keluarga.
Bersama dengan teman atau di kantin kantor atau gimana?
Dan ya kita makan dan kita ngobrol.
Sebenarnya kedengarannya agak abstrak, tapi it's something we do every day.
Karena makan di atas meja makan itu kan sebuah peristiwa yang sangat ditunggu-tunggu sebenarnya setiap hari gitu.
Kita pengennya setiap makan ada temennya atau setiap ada hari raya kita pengen makan ngumpul bareng.
Jadi makan di atas meja makan itu sebuah peristiwa yang sebenarnya sangat dekat dengan.
Kehidupan kita sehari-hari.
Ini kita mau mencoba untuk membawa itu ke dalam format sinema.
Akan banyak sekali dialog, akan banyak sekali cerita di atas meja makan yang apa ya, yang membawa film ini dari awal sampai akhir gitu. Jadi.
Dan di situlah biasanya masalah atau apa ya, diskusi-diskusi itu keluar.
Rahasia-rahasia pribadi, konspirasi, diskusi tentang hal satu dan yang.
Gue juga di sana kan biasanya.
Jadi ini mau merayakan peristiwa makan bareng.
Oke. Jadi malah kekuatannya ada di obrolan kalian antar tokoh itu begitu ya?
Oke, jadi benang merah ceritanya itu selain makanan ya, itu tentang persahabatan, percintaan, atau apa nih?
Persahabatan, percintaan, konspirasi, pekerjaan.
Dan ini cerita tentang dunia orang-orang yang umurnya.
Jadi ini mungkin tontonan yang bisa menjadi satu tontonan yang segala umur sebenarnya, tapi bisa melihat potret kehidupan orang-orang umur 30-an di Jakarta itu kayak gimana sih?
Jadi ini mudah-mudahan bisa. Interesting ya.
Maksudnya untuk melihat bahwa kegiatan kita sehari-hari itu bisa juga menjadi hal yang menarik difilmkan begitu.
Nah, ini masalahnya adalah drama komedi, katanya begitu ya.
Bisa dibilang kayak begitu. Ini ada komedinya begitu ya. Iya.
Ini drama komedi, tapi bukan komedi yang ketawa LOL gitu sih.
Mungkin komedinya lebih ketawa kecil, senyum-senyum sinis yang. Lebih apa ya?
Bener gue juga paham. Ya gitu.
Hal-hal kayak gitu mungkin kita nggak mau membuild ekspektasi orang seakan-akan ini akan menjadi kayak stand up comedian show gitu.
Enggak juga.
Enggak sih. Ini untuk mentertawakan diri kita sendiri.
Jadi kadang-kadang kalau kita ketawain diri kita sendiri kan senyum-senyum geli.
Kadang-kadang lebih lucu malah ngetawain diri sendiri.
Nah, gitu. Kalau di film ini justru kayak dari dramanya, romance-nya, komedinya semuanya sangat subtle.
Dan di project ini yang paling penting natural energy dan dynamic antara empat orang ini gitu.
Jadi saat kita kan ini sangat dialogue heavy gitu.
Saat kita mendeliver dialog itu sangat penting untuk dilakukan dengan cara yang paling natural.
Yang paling believable gitu.
Tantangannya gimana ya? Biasanya kan kalian ini nggak baca skrip nggak sih?
Maksudnya on script nggak sih kalau lagi syuting kayak gitu atau gimana tuh?
Kalau udah di set sih kita udah nggak bisa banyak improvisasi.
Mungkin nggak ada malah improvisasi.
Tapi sebelum syuting kita melakukan rehearsal, reading, diskusi.
Kadang kalau mau mengubah tuh di situ.
Kadang-kadang malah ada cerita yang bergeser sedikit tuh karena proses diskusi dari pemain dan sutradara dan scriptwriter.
Ya, apalagi pemainnya Nicholas lah.
Iya, ada Dian Sastro lah ya. Terus juga.

Jadi dinamikanya, momentumnya segala macam tuh udah lock sebelum syuting.
Begitu syuting kita sebenarnya yang tantangannya adalah membuatnya senatural mungkin adalah dengan membawa conversation atau apa namanya, pembicaraan di atas meja makan waktu set itu di luar.
Jadi kita nih ngobrolnya nih kayak kita lagi di set gitu sehari-hari.
Kita satu mobil berempat, kita ngobrol gitu.
Terus begitu mau syuting tinggal bawa energinya ke dalam.
Ke dalam set.
Jadi kalian sempat ini dulu apa ya, build the chemistry-nya itu dengan.
Termasuk juga masuk ke karakter masing-masing kan.
Jadi kritikus lah, chef lah.
Kita juga cukup lucky sih di project ini. Kadang kalau ada satu project kayak chemistry itu harus dicari banget.
Harus kayak yuk jalan-jalan yuk.
Tapi pas kumpul berempat, kebetulan memang udah semuanya udah saling kenal.
Ada beberapa antara kami yang udah kerjasama.
Tapi pas sudah empat tuh like langsung klik dan langsung ayo jalanin gitu.
Iya, ditambah lagi ada makanan di depannya ya.
Dan itu juga.
betulan juga pas tuh
Itulah makanan menyatukan kita semua.
Dan makanan juga kan kalau misalnya antara teman kita suka ngomongin hot topic, kadang kan berdebat soal politik lah, agama lah, apa gitu.
Tapi conversation yang hot seperti itu kadang menjadi lebih cair memang saat.
Ada makanan gitu.
It becomes sesuatu yang.
Dan mungkin untuk our generation yang umur

Misalnya kita berbeda pendapat sama temannya.
In your 30s kayak.
Lo bisa mendengarkan teman lo.
Oke, gue nggak setuju, tapi ya udah nggak apa-apa, kita masih berteman.
Seharusnya nggak begitu ada.
20s beda lagi.
Makanya ini adalah kesempatan untuk penonton yang much younger juga untuk melihat nih kalau 30s kayak gini nih drama-drama dalam hidup yang ada sekarang.
Nah, ini kan apa makan makanan daerah ya.
Ini agak sedikit ini sih pertanyaannya.
Kan kalian pasti makan.
Terus kalorinya gimana?
Oh, kau salah memilih kata ya.
Ritik makan lagi, makan lagi tuh gimana tuh jaga badannya?
Empat kali dalam sehari makan akhirnya.
Waduh, kita sampai.
Kadang-kadang malah nggak makan yang.
Utama karena udah tahu nih siang akan ada adegan makan rawon.
Oke, ini pasti 4 mangkok nih yang kemakan gitu.
Jadi nggak usah sarapan dulu deh.
Nanti hitung sarapannya pas take aja gitu.
Itu pun pada sempat banyak yang naik berat badan sih.
Tapi itu kayak ini ya, project dreams come true banget.
Lihat dari kostumnya masih kok ini apa?
Ya kok makin hari makin ketat.
Oke, padahal ini continuity ini gimana?
Tapi sebenarnya salah satu kesulitannya itu.
Saat kita harus ngobrol banyak, intense conversation.
Tapi sambil makan untuk mengingat continuity itu juga.
Pas di dialog apa kita makan apa.
Terus letakin garpu.
Terus minum airnya dikit.
Pas harus riset kayak, nih airnya tambah lagi sedikit.
Terus ini dipindahin.
Terus kayak, oke.
Wah, menarik nih, menarik. Itu keren banget sih.
Dari puluhan makanan yang ada masuk ini.
Ya baru lihat trailernya aja makannya kayak udah banyak banget ya.
Mana yang menurut kalian tuh paling berkesan?
Satu jenis makanan yang ada di dalam film ini.
Makanan, minuman, dan cemilan lah.
Itu ada 21 jenis.
Di empat kota, ada Surabaya, Pamekasan, Madura, Pontianak, dan Singkawang.
Bakmi kepiting di Pontianak.
Bakmi kepiting. Oh yeah, that's the best.
Udah pernah nyobain belum Daniar sana?
Baru gini-gini aja, ajak dong ya.
Enaknya film Aruna dan Lidahnya ini.
Semua penonton akan mendapat itinerary wisata kuliner di empat kota tersebut.
Ya, sekaligus ya.
Jadi semua tempat itu memang beneran ada gitu.
So ini akan menjadi guide untuk jalan. Mungkin filmnya harus
Ini juga disponsori sama Trip Advisory kali ya.
Ya, Kementerian Pariwisata dan sebagainya lah ya.
Nah, ini akan tayang mulai tanggal
enggak lama lagi lah sekarang tanggal tujuh belas
17. 17.
10 hari lagi.
Nah, tapi ini ada banyak film-film yang lain juga ya.
Lagi bagus-bagus juga film di bioskop nih.
Muncul gitu film Aruna dan Lindahnya ya.
Ditunggu di sinema.
Kalau ke cinema memang nontonnya harus makan popcorn doang bisanya kan.
Kita ada yang special. Khusus film ini.
Nah, itu kan menarik tuh, harus tahu tuh.
Stretchingnya oke banget bro.
Jadi ada kerjasama dengan bioskop.
Kita ada satu menu yang ada di dalam film.
Yang bisa dibawa masuk ke dalam bioskop untuk dimakan ya.
Salah satunya adalah nasi goreng.
Nasi goreng Aruna ini ada di dalam filmnya.
Minum itu, berarti itu dari situ ya Itu dari situ.
Terus juga ada waffle aren Bono.
Sama ada kentang goreng.
Nah, kentang goreng sambal manis itu.
Itu empat makanan itu bisa dimakan di dalam bioskop.
Biasanya ya itu lagi, itu lagi.
minumannya pun sama
Nonton lah kalau gitu.
Iya dong, supaya kita juga punya.
Ini 4D-nya tuh sambil makan gitu ya.
Bukan sambil hanya menikmati suasananya.
Tapi Nicholas Saputra, Hannah Al Rashid sudah bergabung bersama kami di Good Morning. Semoga sukses filmnya. Yes.
semoga sukses filmnya